Kata-kata tidak pantas didengar ini.
Beredar dan menjadi perbincangan di media sosial.
Di wilayah Probolinggo.
Video berdurasi 21 detik ini berisi tim Satgas COVID-19.
Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Diejek saat tengah berpatroli menekan laju persebaran virus corona.
Dan seperti inilah saat tiga pemuda tersebut ditangkap polisi.
Tiga pemuda berusia masing-masing 20, 21, dan 26 tahun ini.
Dilacak tim cyber Satreskrim Polres Probolinggo Kota.
Sebagai pembuat dan pengunggah video tersebut.
Pada Sabtu siang.
Ketiganya saat ini sudah diamankan di Mako Polres Probolinggo Kota.
Ketiganya berinisial DK, warga Kecamatan Mayangan.
IV, warga Kelurahan Jati, Mayangan.
Dan PT, warga Kelurahan Kanigaran.
Masing-masing mempunyai peran sendiri-sendiri.
DK merupakan orang yang menyampaikan ejekan kepada petugas.
IV merupakan penyebar video.
Dan PT merupakan perekam atau pembuat video.
Saat diamankan, ketiga pemuda
Tidak berhenti menangis dan menyesali perbuatannya.
Saya menyesal atas perbuatan saya.
Saya mau minta maaf.
Kecamatan I, Polisi Kota Probolinggo.
Sebuah masyarakat.
Saya ingin minta maaf sebesar-besarnya kepada
Sama Pak Wali Kota Probolinggo.
Pada saat itu.
Ada di dalam rombongan tersebut.
Kepada TNI, kepada kepolisian.
Pada Satpol PP yang sedang bertugas di sana.
Dan lain-lainnya yang ada di sana.
Maafkan saya yang sesungguhnya.
Saya berjanji tidak akan mengulangi begitu lagi.
Saya ingin meminta maaf kepada Bapak Kepolisian dan TNI.
Dan Pemerintahan Kota Probolinggo.
Terutamanya kepada orang tua saya.
Meski sudah diamankan dan ketiganya sudah menyesali perbuatannya,
Polisi masih terus menyelidiki kasus ini.
Polisi juga masih menelusuri pengunggah video tersebut di media sosial.